Ini misalnya aja nih ya, misalnya ini kejadian sama kita nih.
Lo jangan pernah kasih izin ke cowok lain mana pun untuk deketin lo.
Justru lo tuh harus nungguin gue sampai gue balik lagi sama lo. Selamanya.
Kita tuh gak bakal pernah pacaran.
Ya karena gue yakin, karena cepat atau lambat kita ini akan segera jadian.
Begitu loh kerupuk kulit.
Demi apa? Lo yang tadi bilang tuh penting tuh ini.
Maafin Rara, Opa Davin.
Rara tahu pasti perasaan kamu saat ini hancur banget.
Menurut kalian gimana?
Kak Vero kan statusnya masih mahasiswa PKL.
Masa dia ngedeketin Rara sih?
Emang di kampusnya gak ada cewek cakep apa?
Kayaknya Kak Vero ngelakuin itu buat ngelindungin Rara deh.
Kasian banget Rara.
Dia pasti tertekan banget gara-gara.
Disudutin sama anak-anak IPA IPS.
Coba aja tadi gue gak kasih HP anak IPS ke Aldino.
Pasti kejadiannya nggak sampai kayak gini.
Gak seru banget tau gak ada keributan.
Gua kira nih ya, perang ketiga bakalan pecah.
Ternyata udah kelar gitu aja masalahnya.
Gak seru banget.
Aduh, penonton kecewa kalau gini konsepnya.
Yang penting sih gak cuma anak IPS doang yang kesangkut kasus ini.
Tapi ada Kak Vero juga yang kesangkut.
Aduh, males banget gue tau gak sih?
Gak sesuai sama ekspektasi gue tau gak?
Hah, cuma kayak gini.
Bener juga sih.
Udah yuk, balik ke kelas.
Seru nih.
Jangan-jangan Aldino sama yang lain itu ada hubungannya.
Sama masalah kesebarnya video Davin sama Kak Vero.
Ya udah, ini kenapa pasti pada nontonin di sini?
Dalam hitungan ketiga, kalau kalian gak pergi dari sini, gue teriak Pak Togar nih.
Gak usah lo suruh-suruh, kita juga udah mau pada balik kok ke kelas.
Udah balik.
Makanya balik cepetan.
Ini orang-orang di sini pada nyebelin semua.
Udah, biarin aja.
Masalah juga sudah selesai.
Lebih baik katorang semua pergi saja dari sini.
Karena ini wilayah warga negara IPA.
Kalau kita terlalu lama-lama di sini bisa jadi masalah.
Karena katorang sedang injak.
Tanah terlarang, kawan.
Eh, kerupuk kulit.
Ngapain sih botol kecap tiap hari narik-narik gue mulu kayaknya, kenapa?
Ya ini mau ada yang gue omongin sama lo.
Gue itu mau ke perpus belajar.
Ya udah gue temenin ya.
Kita berantem, botol kecap gak mau.
Dan ini penting banget.
buat kecap istirahat
Lu apaan sih narik-narik gue botol kecap?
Kalau gak ada lu tuh hampa gue.
Jangan buang waktu gue yang berharga deh.
Tapi nggak lebih berharga dari kita kan?
Cinta itu kan yang paling berharga.
Lo tau gak sih?
Hal yang paling unfaedah di muka bumi itu apa?
Bikin capek lahir batin tau gak?
Ya capek tapi bahagia ya gak apa-apa dong.
Aja. Bahagia-bahagianya botol kecap yang ada gue males, tau nggak?
Gak jadilah.
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
gue udah dengerin
Enggak lah, udah gak usah, lupain aja lah.
Orang lu nya juga kelihatan banget gak mau ngobrol sama gue.
Botol kecap, lo ngambek.
Seumur hidup.

Lo mah gitu.
Ngomong sekarang atau gue pergi, botol kecap.
Ya tapi jangan ngambek bisa gak sih?
Gue pergi berarti.
Eh, kerupuk kulit udah jangan ngambek.
Ngobrolin sekarang. Cepetan.
waktu gue gak banyak
Duduk dulu.
Lu jangan kayak Rara ya.
Ya jangan kayak Rara sama Davin.
Mereka baru putus.
Tapi Rara udah ngizinin cowok lain untuk deketin dia.
Misalnya ini kejadian sama kita nih.
Lo jangan pernah kasih izin ke cowok lain mana pun untuk deketin lo.
Justru lo tuh harus nungguin gue sampai gue balik lagi sama lo.
Lu sakit ya?
Kita tuh gak bakal pernah pacaran.
Karena cepat atau lambat kita ini akan segera jadian.
Begitu loh kerupuk kulit.
Lo yang tadi bilang tuh penting tuh ini.
Ya penting emang.
Lu tau gak sih?
Lo tuh buang waktu gue yang berharga.
Gue udah bilang jangan buang waktu gue yang berharga.
Yaudah gue pergi ah.
Ya makanya.
Gue ada lagi belum selesai.
Ya ini yang terakhir nih.
Ya itu kasus lu sama Arin.
Kita kan harus selidikin.
Itu kita juga harus omongin.
Yang tentang Arin.
Gue selidikin sendiri.
Kalau sama lo capek tau gak?
Gak pernah serius.
Kok lo gitu sih?
Gak pernah serius.
lu ngomong kayak gini aja gak pernah serius apa gitu
Lu jangan kayak gitu dong.
Sekarang gini ya.
Ini semua tuh ada kaitannya sama gue juga.
Kalau lu dikeluarin dari sekolah ini, itu tandanya gue juga dikeluarin dari sekolah ini.
Jangan mentang-mentang lu keluar dari sekolah ini barengan sama gue.
Terus lu gak peduli sama gue.
Susah banget diajak ngomongnya.
Lo relain aja si Rara.
Gak usah terlalu dipikirin.
Lagian kan emang hubungan lo sama dia udah gak ada harapan.
Itu batul sudah, kawan.
Walaupun rasanya ini barat.

Harus tarima akang dengan lapang.
Ini namanya takdir, kawan.
Kalau Ale dengan Nona Ipa itu toh sudah tidak jodoh lagi.
Percaya beta ini.
Yang gue gak terima.
Kenapa ada orang setega itu yang mau nyebarin video gue berantem sama Vero?
Lo kan yang ngerekam video itu?
Tapi gue gak ada niatan buat nyebarin ke grup sekolah kok.
Tapi kenyataannya.
Nona juga yang sebarin videonya itu di grup sekolah toh?
Bukan gue yang nyebarin videonya.
Tapi gue gak tahu hilangnya di mana.
Pasti ada yang nemuin HP gue.
Terus sengaja nyebarin rekaman video lo, Vin.
Harusnya gue gak ngerekam kejadian itu kalau akhirnya bakal kayak gini.
HP gue tuh tadi masih ada.
Tapi pas kejadian lo berantem sama Ardi anak IPA.
2, HP gue tadi pas gue cek tiba-tiba udah gak ada.
Tapi anak-anak IPA ini toh selalu pancing beta punya emosi ini, kawan.
Padahal ini sudah jelas-jelas Adi ini yang tabrak beta duluan.
Berarti kemungkinan besar toh.
Nona punya HP itu jatuh di sana.
Lalu Ardi dengan dia punya teman-teman dapat.
Berarti kemungkinan besar juga.
Yang nyebarin videonya.
Ardi sama gengnya.
Gue harus kasih pelajaran si Ardi.
Ale mau ke mana?
Sepertinya Rara emang belum bisa nerima.
Kayak gini.
udah banyak bangunan
Sampai jumpa.